Badan Meteorologi dan Klimatologi dan Geofisika atau BMKG hari ini mengeluarkan peringatan dini akan adanya gelombang laut mencapai 3 meter di perairan Laut Jawa.
Menyusul potensi tiupan angin kencang disertai hujan deras.
Untuk itu, para nelayan dan pengguna kapal kecil dihimbau untuk tidak melakukan aktivitasnya sampai 3 hari ke depan.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG mulai 19 Desember 2017 pukul 7 pagi sampai 21 Desember pukul 7 pagi mengeluarkan peringatan dini adanya gelombang tinggi.
Gelombang tinggi akan terjadi di perairan utara Jawa Tengah, Laut Jawa bagian tengah, dan perairan selatan Kalimantan.
Selama 3 hari itu gelombang laut di ketiga perairan tersebut akan mencapai ketinggian hampir 3 meter.
Para nelayan tradisional dihimbau tidak melakukan aktivitasnya di laut, termasuk para pengguna kapal kecil.
Di perairan Laut Jawa bagian tengah dan utara juga berpotensi hujan lebat disertai petir seiring adanya awan gelap atau cumulonimbus yang dapat menimbulkan angin kencang dengan kecepatan lebih dari 20 knot.
Mengingat di wilayah Laut Jawa kecepatan angin masih 20 knot dan ketinggian gelombang masih 2,5 meter.
Ini mengakibatkan di wilayah Laut Jawa.
Khususnya Laut Jawa bagian tengah, itu akan mengakibatkan ketinggian gelombang lebih dari 2,5 meter.
Dan untuk wilayah Laut Jawa bagian pesisir, ini untuk wilayah para nelayan yang mudah-mudahan untuk diwaspada saja.
Perkiraan terjadinya gelombang tinggi ini diperkirakan juga bisa terjadi di kawasan perairan Karimun Jawa.
Untuk wilayah perjalanan dari Semarang ke Karimun saat ini memang masih, walaupun ada kendala, tapi untuk
Ketinggian gelombang lebih dari 2 meter itu untuk kapal-kapal seperti kapal nelayan yang kecil itu juga sementara masih dilarang.
Gelombang tinggi disertai hujan lebat dan petir dimungkinkan juga dapat kembali terjadi pada akhir Desember atau awal Januari 2018.
Damar Sinuko, Semarang.